Akibat tersambar petir, puluhan rumah warga di Manggarai Utara 1 pada Sabtu sekitar
Pukul 3 sore ludes dilalap api. Kebakaran terjadi berawal saat hujan deras mengguyur.
Kawasan tersebut dan tiba-tiba warga mendengar suara ledakan yang diduga dari tabung gas. Tak.
Lama, api dengan cepat membesar hingga membakar puluhan bangunan yang berada di pinggir jalan.
Manggarai Utara. Bangunan rumah warga yang semi permanen membuat api semakin cepat menjalar.
Ke sejumlah bangunan lain. Sebanyak 26 unit pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi dan
Berhasil memadamkan api pada sekitar pukul 4 sore. 230 warga yang terdampak pun terpaksa mengungsi.
Ke gedung Karang Taruna setempat. Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini, namun kerugian
Ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Dikonfirmasi pada Sabtu, terhitung 5

Jiwa yang mengungsi saat ini masih menunggu bantuan dari pihak terkait seperti.
Makanan, selimut, pakaian layak, serta keperluan bayi. Ketua RW setempat mengatakan para warga yang
Terdampak baru diberikan bantuan berupa makanan saji. Ini Pak Lurah sudah ngedrop barusan telepon.
Sudah ngedrop makanan siap saji di Sekretariat Karang Taruna. Itu. Lo pemadam bro.
Lomai. Kebakaran juga terjadi di Pasar Pagi Malango di Rantepao, Kabupaten Toraja Utara, Sabtu dini hari.
Kebakaran besar ini membuat warga dan pedagang panik hingga berhamburan keluar pasar dan rumah.
Yang berada di sekitarnya. Warga berusaha memadamkan api dengan alat seadanya. Api pun baru bisa dipadamkan.
Setelah 7 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi kejadian. Kobaran api diduga berasal dari
Sebuah kios, namun belum diketahui pasti apa penyebabnya. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa.
Tersebut, namun kerugian diperkirakan hingga ratusan juta rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.